Dengan penghasilan ratusan juta rupiah sebagai YouTuber.
Di sepeda ontel boleh juga.
Banyak orang-orang deket rumah gue juga gitu yang mau main basket.
Biasanya sih ambilnya itu di angka mungkin 5 derajat lebih gitu kan.
Jadi mesti harus ada PP pelaksananya.
Nah, di situ memang nanti akan ada tajil-tajil yang seperti kita ya nikmati di Indonesia.
You have somebody who is more than capable and willing to go back.
Ya, Pak Prayit, semuanya tidak terjadi karena orang tidak tahu. Itu kesimpulan.
Bagi para perusahaan ini, gitu, Mbak Nana.
Dan pendidikan yang menjadi hak anak Anda.
Nah, sebelum kita mulai nih.
Dan apa saja tantangan dari ekosistem kendaraan listrik dalam negeri saat ini?
Marselino ke Belgia, Asnawi ke Korea.
Kalau gue sih ya keputusan ya bagus banget lah.
Ada yang sudah bisa ikutan.
Karena memang di sini dulu dasarnya orang Banyumas ya punya seni juga.
Saya bawa timnas itu belajar, kita belajar ke Filipina, ke Korea, ke Asia tuh.
Dari 268 yang sudah teridentifikasi siapa-siapanya ini sebanyak 122 jenazah.
Kenapa? Dari kecil kita udah dibiasa diajarin.
Ide kita nanti misalnya berdialog langsung dengan pihak Myanmar tanpa mencederai marwah mereka.
Kayak gitu, karena ngelihatnya apalagi basket sekarang mah lebih simple ya, passing udah kosong angkat. Udah.
Tim dokter ini nanti bisa menentukan.
Beliau sekarang jadi bupati di daerah Maluku Utara sana.
Nah, kelas 1 SMA, ACL sebelum PON tuh 2015 kan. Kan 2016 PON.
Bersama rekannya Davin, mereka mulai mencoba berbisnis jamu kekinian sejak tahun 2021.
Di musim liburan sekolah kali ini ada yang spesial nih.
Masih di Spanyol lah waktu itu.
Ini memang untuk bisa mengantisipasinya itu.
Yang lebih parahnya adalah kita punya fenomena lagi namanya urban heat island.
Apa yang terjadi pada saat heat wave terjadi di satu daerah dengan kelembapan yang sangat tinggi?
Khusus anak-anak narkoba seperti itu. Gitu ya.
Baik yang diaspora asal Indonesia maupun yang pernah dari Bandung, ini ada beberapa usulan.
Dengan jaminan harga beli di tingkat produsen benih sebesar Rp10.000 per kilogram.
Tapi komitmennya Pak apa yang kita dari pemerintah kan untuk bisa melaksanakan kegiatan.
Indonesia ini terkenal dengan dermawan ya.
Meski begitu, ada juga yang mengaku kesulitan karena persyaratan pindah memilih dinilai masih kurang jelas.
Untuk tetap berada di koalisi perubahan?
Nanti dari sini muncul kabupaten, ini semuanya pakai temenggung.
Jadi representatif dari caleg muda dan juga perempuan itu sebenarnya sudah suatu dorongan.

Lalu rakyat berharap kepada siapa?
Menurut lo ini Carragher kan ngeritik ya, ini sport washing juga.
Tapi kayak tadi gue liat masih mengerang sakitan tuh.
Kalau mereka di Eropa.
Vita Hapsari yang sedang membuat video klip.
Kalau mereka berfoya-foya, saatnya mereka harus membersihkan lemak-lemak itu.
Nah, pola hidup yang sehat ini bukan sekedar makanan yang sehat.
Ini Republik Indonesia, bukan Republik Lippo.
Kita perkuat terus gitu timnya.
Untuk kill the game istilah gue.
Dan gue seneng dia keluar.
Jadi persetujuan yang diberikan kepada kami untuk PNM 7,5 triliun ini membutuhkan syarat.
Bahkan satu dari tiga orang remaja yang melakukan aksi berbahaya ini.
Saya ingin ke Mbak Allegra kembali.
Informasi, melanjutkan program penguatan postur pertahanan, dan yang paling penting ini adalah nantinya akan meningkatkan anggaran dan juga pertahanan Republik Indonesia sendiri. Nah, Rifana, memang walaupun nanti debat berlangsung pada pukul
Dia istilahnya terbangun, lalu dia melihat lagi.
Ya, nimbulin ketika udah pencoretan 12 nih ya.
Jadi artinya kalau memang berkedudukan sama di mata hukum, seharusnya ini yang diterapkan kan ya udah sama.
Namun ternyata banyak peminat dari generasi muda.
Khususnya di sektor kelistrikan.
Siapa tahu kita bisa sharing berkaitan dengan apakah Little Bandung Wall ataupun juga lain sebagainya.
Khususnya pelajar SMA dan SMK di Banyumas Raya.
Biar semakin dapat chemistry, semakin bagus.
Belajar dari pengalaman bencana-bencana sebelumnya.
Apakah ada liga reguler U17?
Jadi ya kalau kamu nonton defense-nya aja.
Peningkatan tren NFT di Indonesia menimbulkan sejumlah celah modus penipuan yang dimanfaatkan oleh pihak yang tak bertanggung jawab untuk meraup keuntungan.
Harus mereformasi PBB begitu ya.
Nyatanya banyak sekali hal yang harus Anda perhatikan sebelum Anda membeli sebuah rumah.
Belum sepenuhnya ke sana dong, Mas?
Semua season lah, sekitar 7 bulan tuh.
Oke, lu ada sedikit pantun mungkin buat orang yang satu ini kayak biasanya kita.
Apalagi kalau misalnya lu pas cedera pertama ya, dan mungkin beda sama sekarang.
Unit saya akan dihijaukan.
Tapi dari gaya berbicara atau gaya melakukan orasi atau pidato ini tidak biasa.
Banyak sekali berita sekarang mengenai cuaca yang panasnya.
Cukup bersihkan bagian yang kotor saja.
Soalnya latihan tuh pagi jam.
Harusnya masih berjalan, tetapi karena gara-gara pandemi dan kemudian diikuti dengan krisis global.
Hal ini disebabkan konsentrasi pemudik yang lumayan terpecah.
Kalau misalkan memang dia menuju suatu keganasan,
Di Terminal Purabaya, Surabaya di Sidoarjo, rata-rata bus yang memiliki sekat sopir.
Dia tahu bargaining posisi gue kuat.
Dengan adanya persaingan yang cukup ketat, kompetitif ini.
Sementara ini kesepakatan kita bersama dan secara governance.
Yang juga saat itu simultan dilakukan kontraflow menuju arah Cikampek gitu ya.
Ada di DPR termasuk di rumah dinas.
pada tanggal empat belas maret dua ribu empat belas joko widodo ini resmi diberikan mandat itu diberikan surat bertuliskan tangan langsung oleh megawati soekarno putri
Selain bangunan tua yang indah, makanan.
Dia sekarang masih kelas 9.
Kalau Anda tanya, apa saya udah yakin?
Berarti lu setiap hari berapa kali latihan tuh?
Tapi ada satu lagi, kita akan periksa juga panitera.
Emang udah 4 bulan latihan syuting, latihan semua.
Itulah salah satu kritikan gue atau masukan gue ke Erick Thohir.